Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, berhenti di sini aja, sini, sini.
Pak, saya cuma sebentar doang, jangan ditinggal ya, Pak.
Pak, maaf saya mau numpang nanya nih, Pak. Ini di villa ini ada rombongan dari Jakarta nggak ya?
Rombongannya mana ya, Neng? Kayaknya dari tadi nggak ada yang datang tuh. Villa ini kosong kok.
Tapi karena ada halangan, Kak Naura nggak jadi ke sini, Pak.
Hah, terus ngapain gua ke sini?
Oki, itu siapa sih?
Itu Bang Jaja. Orang sekampung sama aku.
Jalan, jalan, jalan.
Aduh, orang ada di sini.
Aduh, buang-buang waktu aja.
Mama yakin cewek ini yang bakalan jadi anak temennya Pak Uto.
Kamu udah lihat sendiri kan sekarang.
Apa dia masih tetap mau memilih antara kamu ataupun dia?
Bener juga, Ma.
Ngomongnya terang-terangan aja. Nggak usah pakai bisik-bisik.
Aku paling gak suka yang kayak gitu.
Enggak, kamu tenang aja, gak ada yang ngomongin kamu kok.
Tante tuh aduh, bilang kamu tuh adalah perempuan hebat.
Udah perempuan, muda, jagoan pula lagi.
Kerjaan aja mandor, ya kan?
Kita langsung ke pokok permasalahannya.
Kamu sudah tahu kan apa yang harus kamu lakukan?
Jelaskan dong. Kamu harus apa?
Jadi gue itu dari Kampung Tipar.
Bokap gue udah meninggal.
Sama bokap gue Pak Suhari.
Terus gue pernah datang ke Jakarta.
Nyari temen bokap gue.
Terus gue nggak tahu alamatnya.
Gue gak tau mukanya, gue gak tau nomor teleponnya juga.
Terus habis itu gue nemu iklan gede banget.
Ada tulisannya dicari anaknya Pak Suhari.
Ada nomor teleponnya.
Nah, ini bohong.
Ternyata gue bukannya diurusin.
Nah, dikirim pulang ke kampung.
Kamu pinter banget ya.
Jadi, sekarang kita bisa mulai kan semua actingnya.
Kamu siap-siap di sana.
Karena besok Pak Hutomo akan jemput kamu.
Tolong lakukan sebaik-baiknya, oke?
Jadi kamu langsung pergi ke sana.
Kamu tanya di mana rumah Pak Suhari.
Pasti ada yang tahu.
Terus kamu tinggal di sana.
Ini ongkosnya buat kamu.
Masih banyak nih, nggak ada yang mau makan lagi kan?
Gak ada, gak ada.
Buat cemilan di rumah.
Kalau gitu nggak ada tambahan apa-apa lagi?
Ada ya cewek seberandal itu.
Gimana caranya biar Om Utomo bisa ke desa itu?
Kalau dia udah ada di kampung.
Pasti dia bisa curiga kan?
Saya punya rencana yang sangat sempurna.
Pak, pak, pak, pak.
Berhenti di sini aja.
Saya cuma sebentar doang.
Jangan ditinggal ya, Pak.
Ini di villa ini ada rombongan dari Jakarta nggak ya?
Kayaknya dari tadi nggak ada yang datang tuh.
Lo lagi di puncak kan?
Gue juga lagi di puncak nih.
Tapi gue sendirian, gue gak ada temen.
Gue boleh ikut lo aja gak?
Kok lo bisa sampai puncak sih, Ra?
Aduh, Winda, udah deh, please, please.
Gak usah nanya kenapa gue bisa ada di puncak ya, please.
Udah sekarang di sini tuh udah mau gelap.
Ini aduh udah gerimis.
Gue gak ada tumpangan, tau gak sih?
Gue naik taksi tadi.
Gue gak tau mau nginep di mana.
Ki, Tiara minta dia ngumpul ke sini juga.
Gimana menurut kamu?
Yaudah lo ke sini aja.
Ntar gue WA alamatnya ya.
Ya udah buruan dong.
Pak, kita ke alamat yang ini nih, Pak, ya.
Mam, ini aku lagi di puncak ya, Mam, sama teman-teman.
Kok tiba-tiba mau ke puncak?
Jangan-jangan ada Oki ya?
Cuma kan yang namanya juga pembantu junior.
Masa gak aku ajak?
Ya lumayan, Ma, buat bawa-bawa barang-barang aku kan banyak tuh, berat.
Masa aku yang bawa-bawa barang kan enggak banget.
Jadi ya udahlah aku bawa aja.
Iyalah beneran.
Namanya juga pembantu junior.
Tugasnya pembantu apa?
Ya sudah, kamu hati-hati ya.
Kalau ada apa-apa telpon Mama ya.
Udah, aku udah jalan nih ya.
Ada nggak suami Jang?
Lagi ada di depan laptop, lagi sibuk.
Oh, sebentar ya, sebentar Jeng.
Saya keluar sebentar.
Tingkah Mamah mencurigakan.
Kayak gak mau aku dengar apa yang mereka omongin.
Ada apa sebenarnya?
Jang, saya udah di belakang.
Waduh, kok dia gak ngikutin ya?
Kita gak berhasil.
Tunggu, tunggu sebentar ya, Jeng.
Beres, beres, beres.
Dia udah datang.
Jeng, maksud Jeng apa sih?
Ngomong dong yang jelas.
Oh, jadi anaknya Pak Suhari sudah ada di kampung.
Ya ampun, Jang, ini benar.
Gak salah info kan?
Jeng, ini harus jadi rahasia kita aja ya.
Pokoknya besok pagi jam 10 kita harus pergi.
Kita harus singkirkan dia.
Kalau perlu, kita berikan dia sejumlah uang.
Berapapun yang dia minta.
Asal dia mau menghilang selamanya.
Dan gak pernah muncul.
Pokoknya saya nggak akan pernah rela anak saya menikah dengan perempuan kampung.
Jadi ternyata seperti itu rencananya.
Mama dan keluarga Pak Samsul benar-benar tidak berubah juga.
Mereka mau berangkat jam 10.
Berarti aku harus duluin mereka.
Besok subuh, aku harus pergi ke kampung.
Dan membawa anak itu ke sini.
Yes, Jeng, Jeng, sukses, sukses kita, Jeng.
Suamiku kena perangkap, masuk jebakan. Yes.
Semoga Arka dan Kinta segera menikah.
Apakah hamba salah?
Kalau hamba merasa semua itu seperti semakin rumit.
Sekarang Arka dan Mbak Kinta semakin menjauh.
Dan hamba tidak bisa membalas cinta Arka.
Ataupun Mas Rey.
Hamba nggak tahu harus berbuat apa supaya.